CNN Indonesia, Albi Pratama ada di lokasi rekonstruksi saat ini.
Albi, selamat siang. Apakah rekonstruksi sudah dimulai?
Ya, selamat siang Rian.
Saat ini memang saya sudah berada di lokasi tempat kejadian perkara.
Di mana nantinya tempat ini akan didatangi oleh tersangka Agus alias Kusmayadi.
Yang melakukan kasus pembunuhan terhadap korban Nur Atika alias Nuri ataupun Ena.
Di kamar nomor 7 RT 12 RW 1 Desa Telagasari, Kecamatan Cikupa, Tangerang, Banten.
Saat ini kamar masih dipasangi garis polisi dan belum ada pihak kepolisian.
Maupun tersangka Agus sendiri yang terlihat hadir di sini.
Dan kasus kejadian yang dilakukan oleh Agus ini selain pembunuhan adalah
Melakukan mutilasi ataupun tindakan keji.
Dan ini memiliki jalan cerita yang cukup panjang, di mana dimulai pada tanggal 10 April 2016 yang lalu.
Dan baru diketahui pada tanggal 13 April 2016 setelah warga menaruh kecurigaan.
Akibat terciumnya aroma tidak sedap dari arah kamar nomor 7 ini.
Dan saat ini, Rian, bisa saya jelaskan bahwa warga yang ada di Desa Telagasari, Cikupa, Banten.
Ini sudah berantusias sejak pagi hari tadi menunggu kedatangan tersangka Agus.
Dan juga pihak kepolisian untuk melakukan prarekonstruksi.
Dan dari informasi yang saya dapatkan saat ini,
Tersangka Agus sudah tiba di lokasi dan saat ini warga begitu antusias untuk melihat sosok dari tersangka Agus.
Yang memang dalam kesehariannya sejak satu bulan tinggal di kawasan Telagasari ini.
Belum banyak warga yang begitu mengenal kecuali warga yang tinggal di sebelah kamar ini.
Dan mereka juga mengaku tidak mengetahui secara pasti apa pekerjaannya.
Dan juga hubungan antara tersangka Agus dan juga korban Nur ini.
Dan rencananya prarekonstruksi ini akan dilakukan untuk melihat reka ulang yang akan dilakukan tersangka Agus.
Saat melakukan pembunuhan terhadap tersangka Ena dan juga melakukan aksi mutilasi.
Dan hal tersebut dilakukan karena memang.
Tersangka Agus merasa panik karena ingin menyembunyikan tindakan kejinya dari pihak kepolisian dan melarikan diri ke Surabaya.
Dan baru ditangkap kembali oleh pihak Kesatuan Polda Metro Jaya dan juga kepolisian dari Surabaya pada tanggal 21 April.
Dan sudah dibawa ke sini pada sore harinya.
Kembali ke studio bersama Rian Hasri.
Baik, Albi Pratama, terima kasih atas informasi Anda dan selamat bertugas kembali.